Setelah sempat melepas 12 pemain ke klub lain,
Juara bertahan Liga Super Indonesia Persib Bandung.
Kembali kehilangan salah satu amunisi.
Di lini belakang, Yanto Rudolf Basna.
Kepergian pemain yang sempat memperkuat timnas.
Di Piala AFF 2016 silam.
Membuat manajemen Persib bergerak cepat.
Untuk mencari pengganti.
Usai kompetisi Indonesia Soccer Championship.
Persib melepas 12 pemain.
Dan mempertahankan 16 pemain.
Untuk menghadapi kompetisi Liga Super Indonesia.
Namun sejumlah pemain yang dipertahankan.
Justru memilih hengkang ke klub lain.
Pemain belakang Persib, Yanto Rudolf Basna,
Memilih hengkang setelah tidak ada kesepakatan.
Antara agen dengan manajemen Persib.
Yanto, pemain yang sempat memperkuat tim nasional.
Di turnamen Piala AFF 2016.
Memilih bergabung dengan Persipura Jayapura.
Tidak hanya Yanto Basna.
Persib juga kini terancam kehilangan.
Zulham Malik Zamrun.
Zulham berangkat umroh dan belum memberi keputusan.
Apakah bertahan di Persib.
Yanto Basna sebetulnya.
Yantonya kelihatannya mau sekali ya.
Dengan Persib dan telepon.
Dengan juga baik enaknya anak.
Ini juga baik, enak, bicara juga.
Cuma ini saya terakhir.
Tawar-tawaran dengan ini.
Apa dari agen ya.
Dihitung-hitung jatuhnya jadi 3 kali lipat.
Ya bagaimana gitu.
Kemarin saya sebetulnya udah mau ambil aja.
Tapi ya dipikir lagi ya.
Ini rasanya berlebihan gitu ya.
Kehilangan 13 pemain.
Persib masih memburu pemain lokal dan asing.
Guna menghadapi Piala Presiden.
Dan Liga Super Indonesia mendatang.
Setelah mendepak Alex William Costa.
Yang gagal menjalani seleksi.
Persib akan mendatangkan legiun asing.
Pada seleksi hari Rabu.
Freddy Bangun, Bandung.